Tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun pada 18 Juni 2018 diduga menjadi akumulasi dari kelalaian serta kesalahan yang menumpuk.
Kapal yang seharusnya memuat 40 penumpang justru ditumpangi ratusan penumpang tanpa jaket pelampung, tanpa karcis, dan manifest.
Apa yang salah dan siapa yang patut dipersalahkan dan bagaimana solusi memperbaikinya?
Inilah program spesial tenggelamnya kapal motor.
Sinar Bangun bersama saya, Ferdi Ilyas.
Krisanta Girsang tak berhenti menyeka air matanya.
Rasa pilu di hati tak dapat ia sembunyikan.
Kehilangan kakak laki-laki satu-satunya, Sahala Pardamaian Girsang, begitu berat bagi Krisanta.
Tak ada kata perpisahan yang sempat terucap.
Sang kakak kini telah pergi menyusul sang ayah, menghadap sang pencipta.
Bapak udah lama pergi, masih kecil dulu.
Karena sedih kali ditinggalkan.
Abangku. Gak ada lagi pengganti bapakku.
Nama Sahala tidak tercatat dalam manifest penumpang.
Namun firasat ibundanya, Nursiti Boru Nainggolan, begitu kuat.
Perempuan parubaya ini yakin anaknya menjadi salah satu penumpang kapal motor Sinar Bangun.
Yang tenggelam di perairan Simanindo, Senin 18 Juni lalu. Samosir.
Tapi memang sudah biasa naik kapal itu. Tiap hari.
Setiap hari memang naik kapal.
Itulah kerjanya setiap hari.
Hari terus berganti.
Namun asa tak pernah pupus.
Nursiti dan keluarganya menanti dengan penuh harap kabar dari tim gabungan yang diterjunkan untuk mencari para korban.
Harapannya untuk pencarian korban ini.
Saya dua.
Aku selaku ibunya, harapanku.
Biarpun dia sudah meninggal, tidak ada lagi harapanku.
Tapi harapanku sama Tuhan.
Biar ketemu aku.
Ada Sani Simarmata.
Ibu yang masih menunggu kabar dari anak tercintanya, Ranto Pajar Siregar.
Begitu berita musibah diterima Sani dari teman anaknya, Sani tak mau menunggu.
Dia langsung bergegas menuju dermaga Tiga Ras.
Jantungnya seolah berhenti berdetak begitu mendapat berita sang anak juga menjadi korban kapal naas itu.
Perempuan paruh baya ini sampai bermalam di halaman salah satu posko bencana yang berada di Dermaga Tiga Ras.
Demi mendapat kepastian kabar keberadaan anak laki-lakinya itu.
Dia di Tigaras kan, di Simanindo kan.
Banyaklah kawannya di situ marga Simarmata. Diajak dia pulang.
Duluan lah pulang, aku nanti kapal terakhir katanya. Inilah kapal terakhirnya.
Sani terus mencoba mengingat pertemuan terakhirnya dengan sang anak.
Sehari sebelum kecelakaan itu terjadi.
Sani tak henti memanjatkan doa.
Perasaannya begitu gundah.
Sesekali ia mengunyah sirih, mengusir kepiluan hati.
Ditemani beberapa kerabat yang datang untuk menguatkan hatinya.
Kami tidak dapat lagi melangkahkan ke tanah.
Karena kami kasih karunia Tuhan. Karena Tuhan.
Doa dan puji-pujian kepada Tuhan.
Siang dan malam terus dipanjatkan.
Di tepi dermaga Tigaras, Simalungun.
Doa yang begitu khusyuk.
Berharap Tuhan memberikan kelancaran dalam proses pencarian.
Dan memberi kekuatan kepada keluarga korban.
Yang masih berharap dalam penantian.
Sudah lama mereka bekerja, domma marhorja sidea Tuhan dengan semaksimal mungkin. Tapi kami percaya usaha mereka pasti Tuhan akan nyatakan. Mujizat-Mu, Tuhan Yesus. Minta tolong sore ini, Pak. Diselami dulu, karena itu nggak terlalu dalam. Ayo, Pak. Di sana masih ada, ayo. Rencana kita juga tetap melakukan penyisiran darat. Operasi pencarian korban serta bangkai kapal motor Sinar Bangun.
Terus dilakukan. Semua upaya dikerahkan oleh tim SAR gabungan. Beragam metode pencarian dilakukan. Skenario penyelamatan juga dilakukan oleh warga dengan cara yang
Tak biasa. Beberapa dari keluarga dan kerabat korban yang diduga masih hilang.
Beragam ritual adat. Hanya dengan satu harapan, seluruh penumpang yang
Menjadi korban dapat ditemukan. Tak semua kerabat.
Dan keluarga korban bisa.
Tak percaya terhadap upaya pencarian.
Hari mulai gelap.
Tim pencari tetap memenuhi permintaan keluarga korban.
Berbekal sabar serta ikhtiar.
Mereka berusaha untuk selalu memenuhi permintaan keluarga korban.
Permintaan itu tak sekedar untuk menjawab rasa penasaran.
Namun juga memberikan kesempatan kepada mereka.
Untuk ikut mencari ke tengah perairan.
Sekitar 15 menit tim pencari dan keluarga menyusuri Danau Toba.
Tetap tak membuahkan hasil.
Saya nggak bisa tahu apa benar di sana.
Ada, cuman kan kita kan nggak apa-apa kan, Pak.
Heeh.
Ada memang benar ada keluarga siapa pun itu, bukan keluarga saya.
Yang penting ada gitu. Dan hasilnya nihil sama sekali.
Mereka itu menyela, saya lihat.
Mereka hanya putar-putar kapal.
Kayak kebersihan kayak.
Jalan-jalan gitu kayaknya nggak jelas. Diselam maksud saya.
Iya.
Tim pencari mengakui tak mudah berhadapan dengan kondisi.
Yang penuh dengan luapan emosi seperti ini.
Tenang dan sabar adalah kunci utama.
Agar tak ada kerabat serta keluarga yang tersakiti.
Bisa menerima apabila ada informasi.
Yang bisa kita terima kita tampung.
Seperti tadi ada informasi, kita jelaskan, kita lakukan.
Selama bisa kita lakukan.
Ya, tak ada kata lelah apalagi menyerah.
Upaya terus dimaksimalkan.
Demi sebuah kabar yang menggembirakan.
Semua upaya ditempuh.
Berbagai skenario pencarian dijalankan.
Mulai dari pencarian darat,
Penyisiran di atas permukaan danau.
Menggunakan kapal cepat dan perahu karet.
Pantauan udara dengan helikopter.
Hingga penyelaman di kedalaman puluhan meter.
Cuman untuk kendalanya di dalam.
Visibility cukup terbatas ya.
Daya tembus pandang.
Sehingga menyulitkan kita, jadi harus membawa senter.
Metode pencarian turut dilakukan.
Menggunakan beragam peralatan canggih.
Mulai dari multibeam echo sounder.
Semua peralatan canggih ini.
Mampu memberikan penginderaan di kedalaman bawah air.
Dengan kemampuan deteksi
Hingga 2000 meter.
Saya mendapat kesempatan untuk ikut dalam operasi pencarian hari ini.
Kembali melakukan operasi penyisiran.
Efektivitas peralatan canggih yang digunakan ini.
Bahkan penyisiran dilakukan berulang.
Guna memastikan kembali keberadaan objek yang dicari.
Dari sebenarnya.
Kita tampilkan di sini, dari sini, tampilan sini.
Melalui prosesor itu kita tampilkan nyata gambar di sana. Oke. Nah, itu.
Kelihatan objek-objek yang ditemukan itu baru kelihatan di situ.
Kalau objek itu ada gambaran objek.
Pencarian akhirnya membuahkan hasil.
Penginderaan alat canggih tersebut.
Menangkap sebuah objek yang berbeda dengan kontur dasar danau.
Bahwa kita sudah menemukan objek tersebut.
Di dasar dari danau tersebut.
Ini bisa kita lihat, ini adalah plat nomornya.
Ini lampunya, ini stang setirnya.
Jadi kita sangat firm.
Dengan menggunakan ROV ini kita bisa melihat.
Benda-benda tersebut atau dari KM Sinar Bangun.
Ini saya nggak tahu Mas Yan ini besi-besi model apa ini.
apakah ini seperti
Yang jelas ini di sekitar itu.
Jadi dari koordinat yang kita temukan dengan multi beam sonar.
Itu tidak lebih dari 50 meter.
Barang-barang ini ada.
Kira-kira ini adalah tali-tali kapal tersebut.
Tali-tali kapal tersebut.
Banyak pihak yang mempertanyakan kelayakan sebuah kapal penyeberangan tradisional.
Di sekitar kawasan Danau Toba.
Kondisi tersebut bukan tanpa sebab.
Karena sebagian besar terindikasi cacat administrasi.
Serta diduga kerap melanggar aturan pelayaran.
Saya pun mencoba menelusuri dugaan tersebut.
Saya mendatangi salah satu dermaga di kawasan Parapat.
Yaitu Dermaga Ajibata.
Kapal ini memang lebih didominasi oleh bahan kayu.
Ini ruangan untuk penumpang.
Ini ada beberapa life vest atau jaket pelampung.
Sementara ada banyak kursi di sini.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10, 11, 12, 13, 14.
Itu pun juga di bagian belakang ini juga digunakan untuk para penumpang.
Coba tanya ke.
Pak, ini tadi berlayar dari mana?
Tapi biasa ya Pak ya kalau kondisinya selain penumpang.
Juga memuat motor di bagian luar kapal.
Itu sudah begitu, seperti itu polanya.
Dugaan lain juga mengarah kepada pelanggaran izin pelayanan.
Bayaran yang diberikan.
Meski kapal sudah sesak oleh penumpang.
Izin tersebut tetap dikeluarkan oleh petugas dari Dinas Perhubungan setempat.
Tanpa mempertimbangkan aspek keselamatan penumpang.
Saya kembali ingin membuktikan kecurigaan itu.
Pihak pertama yang saya datangi adalah kantor Dinas Perhubungan Kabupaten Samosir.
Yang berada di dermaga Simanindo Samosir.
Otoritas ini berada di bawah Dirjen Perhubungan Darat, Kementerian Perhubungan.
Pihak inilah yang memiliki otoritas memberikan izin berlayar.
Kepada kapal motor Sinar Bangun.
Ini kalau diperhatikan, gedung ini merupakan salah satu gedung atau bangunan.
Yang difungsikan sebagai loket untuk memberikan izin pelayaran bagi kapal motor.
Kalau kita lihat dan kita perhatikan lebih dekat.
Ada dua loket di sini dengan kondisi kaca yang juga sudah pecah.
Di dalamnya ada tumpukan-tumpukan dokumen.
Dan kalau kita bergeser ke sebelah kiri saya ini.
Ini sepertinya ada kertas yang ditempel dan beberapa di antaranya.
Sepertinya memuat aturan-aturan terkait pelayaran kapal.
Di mana di poin ketiga disebutkan jangan menaikkan penumpang melebihi kapasitas angkut.
Konfirmasi selanjutnya saya lakukan ke kantor Dinas Perhubungan di Dermaga Tiga Simalungun.
Yang menjadi tujuan berlabuhnya kapal motor Sinar Bangun.
Saya mendapati kondisi yang serupa. Kantor juga dalam kondisi tidak beroperasi.
Tidak ada satupun pihak yang bisa saya konfirmasi.
Sebelumnya, penyidik Polda Sumatera Utara telah menetapkan 4 tersangka.
Dalam musibah tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Tiga tersangka lainnya adalah.
Tiga pegawai Dinas Perhubungan.
Mereka adalah Kepala Bidang Angkutan Sungai dan Danau,
Kepala Pos Pelabuhan Simanindo.
Dan pegawai honorer Pelabuhan Simanindo Dinas Perhubungan Samosir.
Memang mulai nyebrang dari apa kan?
Kalau ini udah miring kanan dia terus.
Iya.
Danau Toba mencapai 1.145 km.
Terbilang unik. Danau Toba.
Tampak seperti sebuah lautan yang berada di ketinggian.
Ketinggian 904 meter di atas permukaan laut. Dengan
Panjang mencapai 87 km, lebar 27 km, dan kedalaman lebih dari 500 meter.
Menjadikan Danau Toba menjadi danau terbesar di Indonesia dan di Asia Tenggara.
Bahkan pesona keindahannya juga telah dikenal oleh masyarakat dunia.
Namun di waktu tertentu ketika musim sedang buruk dan angin kencang.
Ketinggian ombak danau bisa mencapai 2,5 meter.
Hal ini tentu harus diwaspadai oleh siapa pun yang beraktivitas di sekitar Danau Toba.
Kapal motor Sinar Bangun beranjak meninggalkan dermaga Simanindo Samosir.
Sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Kala itu Joshua sudah merasakan ada yang tidak beres dengan kondisi.
Joshua mengaku cuaca saat itu memang buruk.
Angin kencang melanda di sekitar kawasan Dermaga Simanindo.
Perairan yang biasanya tampak tenang justru berombak.
Apalagi kondisi kapal sudah semakin sesak.
Meski begitu, tak ada peringatan atau larangan berlayar dari otoritas setempat.
Terus saat mau berlayar ada ini tidak? Ada.
Peringatan dari orang-orang di dermaga atau di dalam bahwa ini sudah penuh.
Jangan dimuat lagi atau bagaimana?
Jadi tetap dengan muatan sebanyak itu.
Ya dipaksa asal datang punya motor dia tampungi aja.
Jadi ada yang datang lagi, masuk lagi.
Terus habis itu jalan kapalnya.
Iya, memang mulai dari situ kan udah miring ke kanan dia terus.
Miring ke kanan.
Karena sebelah kanan waktu itu lebih banyak motor atau lebih banyak orang atau bagaimana waktu itu?
Saya nggak tahu.
Saat kapal mulai oleng hingga terbalik.
Joshua mulai panik mencari cara agar segera bisa keluar dari kapal.
Jadi saya ditarik orang itu saya ke atas.
Saya tengok HP saya masih bisa, jadi saya videokan.
Oke, kapal sudah terbalik tapi.
Oh, jadi sempat videokan juga waktu itu?
Itu orang-orang di mana waktu itu?
Itu juga sudah ada yang di tengah danau.
Sudah ada yang di air juga.
Itu udah banyak yang kelihatan yang ini.
Waktu baliknya kapal, udah memang ada mayat.
Kepanikan itu semakin mencekam saat semua penumpang mencoba mencari pertolongan.
Pergulatan Joshua dengan maut berakhir.
Sebuah kapal feri datang menyelamatkannya.
Tapi memang abang sudah biasa melakukan penyeberangan dengan kondisi seperti itu tanpa jaket pelampung.
Tanpa karcis atau manifest begitu memang tidak ada data.
Data dicatat di awal mau berangkat begitu ya?
Raut pilu masih tampak jelas di wajah Joshua.
Pengalaman buruk itu memberinya pelajaran yang begitu berarti.
Ia berharap kisah kelamnya tak terjadi pada orang lain.
Dia juga mengharapkan hasil terbaik dari proses pencarian bangkai kapal serta penumpang lain yang sampai saat ini belum ditemukan.
Tak mudah mengubah sebuah kebiasaan.
Pasca tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di perairan Danau Toba,
Masih sangat sedikit angkutan Danau Toba dan petugas perhubungan yang membuatkan manifest penumpang.
Dokumen pelayaran yang dilaporkan hanya data jumlah penumpang dan barang yang diangkut.
Karena pembayaran ongkos orang dan barang masih banyak dilakukan di atas kapal saat sudah berlayar.
Evaluasi menyeluruh di semua lini harus dilakukan agar kecelakaan semacam ini tidak terjadi lagi.
Direktur Jenderal Perhubungan Darat Budi Setiadi mengakui.
Jika ada banyak hal yang harus diperbaiki, baik dari sisi pemerintah maupun masyarakat.
Salah satunya adalah merubah mindset soal penyeberangan melintasi Danau Toba.
Intinya adalah ini sebagai momentum.
Kecelakaan yang di Danau Toba ini sebagai momentum untuk memperbaiki semuanya.
Di dalam aspek pelayaran sungai, danau, dan juga penyeberangan.
Aku
Budi mengatakan penyelesaian tanggung jawab santunan terhadap korban masih terus berjalan karena membutuhkan verifikasi data yang valid.
Budi yakin langkah ini akan semakin memudahkan karena melibatkan pihak berkompeten.
Masih banyak pekerjaan rumah yang harus diselesaikan pemerintah melalui Kementerian Perhubungan terkait seluruh aspek keamanan dan keselamatan bagi penumpang kapal.
Di pelabuhan kecil.
Tidak hanya di Danau Toba, tapi di seluruh wilayah di Indonesia.
Karena jika tidak, maka keindahan serta pesona Danau Toba sebagai salah satu destinasi wisata dunia justru menjadi momok menakutkan bagi siapa pun, termasuk masyarakat di sekitar Danau Toba itu sendiri.

Hidup
kepala kementerian perhubungan
Mencari siapa yang salah dari tragedi kecelakaan.
kepala kementerian perhubungan dan kementerian perhubungan
mencari siapa yang salah dari tragedi kecelakaan
mencari siapa yang salah dari tragedi kecelakaan
Ketidakdisiplinan terhadap aturan, lemahnya pengawasan, serta lazimnya sebuah kebiasaan.
Membuat bencana pelayaran bisa terjadi kapan saja dan di mana saja.
Perlunya ketegasan aparat di lapangan serta perbaikan di semua lini bagi penyelenggara pelayaran menjadi sangat mendesak.
Agar tidak ada lagi orang-orang yang harus pergi tanpa sempat.
Mengucapkan kata perpisahan. Ferdi Ilyas, CNN Indonesia.
Suka dan derita bergantian.
Perkuat imanku, tiap hari Tuhan beserta.